Dan gue mau berjuang.
Kita sama-sama berjuang. Ku kan.
Dan kita harus sama-sama bisa dapetin restu dari kakak lo.
Bahkan bokap lo.
Sekarang kita harus buktiin.
Kalau hubungan kita ini ngebawa kita ke nilai yang lebih positif dalam hidup kita.
Kita makin pinter di sekolah.
Makin rajin juga beribadah.
Dan buat lo.
Lo jangan sampai kasar lagi sama kakak lo.
Atau ngebantah bokap lo.
Karena kalau lo sampai lakuin itu,
Hubungan kita cacat.
Lo harus bisa buktiin.
Kalau hubungan kita.
Itu buat lo lebih baik.
Buat lo makin dewasa.
Sekarang gue tanya.
Dan gue mau berjuang.
Kita sama-sama berjuang. Ku kan penuhi janji.
Salah paham sama gue. Tapi kalau gue enggak.
Karena gue memahami lo.
Beneran ruangannya di IGD?
Iya, di IGD katanya, Ma.
Mama, sebentar.
Iya, Ma, ini bentar lagi iket sepatu.
Kok lo ada di sini sih?
Lo gak nungguin Tante Tiana?
Tadi gue mau masuk ke dalam, tapi mama lagi istirahat.
Jadi tante ganggu dong ya?
Oh enggak, kayaknya sih mama udah bangun deh sekarang.
Yaudah kalau gitu tante mau lihat mama kamu ya.
Yaudah, aku anterin ya.
Eh, sebentar. Devon, tadi makanan buat Tante Tiana mana?
Oh iya, ketinggalan di mobil. Aku ambilin dulu ya.
Ya. Mama tunggu di sini ya.
Tapi mama udah gak apa-apa kok.
Tadi kata Kak Rahman keadaannya udah membaik.
Menjadi sebuah rahasia.
Menjadi pilihan bersama.
Sedikit waktu lagi.
Mereka akan mengerti.
Semua pengorbanan ini.
Wulan ke mana sih?
Tuh anak kenapa ya? Bukannya minta maaf.
Atau apa, kayaknya malah nggak ada di sini.
Tante boleh masuk kan? Tante pengen lihat mama kamu.
Di dalam kok, mama baik-baik aja.
Aku minta maaf ya sama kakak.
Tadi aku khilaf udah marah-marah sama kakak.
Dan sekarang aku nyesel.
Kakak juga minta maaf ya, Lan.
Tadi kakak kebawa emosi.
Kayaknya aku emang gak boleh terlalu keras sama Wulan.
Lebih baik sekarang.
Aku selidikin seperti apa Gibran itu.
Makasih ya udah maafin aku. Ya, sama-sama.
Kalau gitu aku ke toilet bentar ya.
Kakak tunggu di dalam ya.
Mbak gak usah khawatir.
Aku baik-baik aja kok.
Syukurlah kalau kamu baik-baik aja.
Soalnya kalau sampai terjadi.
Kan kasian Andika.
Kakak boleh ngomong sebentar nggak sama kamu?
Devon keluar sebentar ya.
Terus udah dari kapan?
Mbak udah pulang dari kemarin.
Tadi Mbak ke rumah kamu, tapi kamu gak ada.
Makanya Mbak langsung ke sini.
Di sekolah kamu tuh bener gak sih?
Kalau yang namanya Gibran itu.
Nggak ada, Kak.
Tapi emang benar ya, Kak?
Kalau Wulan tuh deket sama Gibran.
Waktu itu aku pernah nanya sama Wulan.
Dan malah dia bilang kalau.
Kak Rahman yang terlalu berlebihan sama dia.
Ya itu mungkin alasan Wulan aja.
Kali karena gak mau terus terang sama kamu.
Wulan itu deket.
Kamu tolong cari tahu.
Siap, Kak. Pasti.
Nanti Devon bakal cari tahu.
Mana Roman sih?
Katanya nunggu di sini.
Serem banget lagi.
serem banget lagi
Pulang.
Usah teriak ini gue.
Gue.
Ngagetin gue segala sih.
Ya lu penakut sih.
Ngajak gue ke sini.
Mau ngajak berantem?
Ya enggak lah Wulandari.
Gue cuma mau ngambil skateboard gue aja yang ketinggalan di mobil.
Oh iya lupa.